Jadi masuk kuliah di sini? Jadi, lagi gue jadi mahasiswa di sini.
Bentar lagi gue masuk.
Lo kenapa sih banyak tugas ya?
Jadi ya berantakan tugas gue.
Ya kalau lo butuh bantuan gue ya gue bisa bantu ngetikin sih.
Oke deh kalau kayak gitu. Thank you ya.
Lo mau ke mana?
Gak jelas nih. Balik yuk.
Bareng aja mau gak?
Hei, baru datang juga.
Iya nih, aku baru mau ke dalam. Bisa kebetulan ya?
Tapi jangan bilang kita jodoh ya.
Iya, tadi pulang sekolah aku mampir ke konter beli handphone.
Sekalian aktifin nomor yang lama.
Jadi nomor-nomor lama masih aman semua?
Soalnya kasian juga Abah, dia gak bisa ngubungin aku ke mana-mana.
Kemarin aja aku keluar rumah sampe minjem handphonenya Om Dudung.
Kasian sama Abah doang, ha?
Sama aku gak kasihan apa?
Kan susah nyariinnya.
Kok manggilnya masih A?
Itu.
Kan kalau di bahasa Sunda itu artinya kakak.
Terus kalau ade apa?
Ya udah berarti aku juga manggilnya Neng ya.
Tapi rasanya beda ya.
Diminum ya obatnya biar cepat sembuh.
Belum tahu juga sudah bilang pahit.
Atuh Akang Abah.
Kan Akang Abah gak sakit.
Nanti malah keracunan obat.
Kan kita belum tahu rasanya seperti apa.
Atau teh manis saja.
Op.
Mending kita pergi aja yuk.
Kita kasih kesempatan aja.
Buat mama sama mama berdua.
Hei, Neng. Mondi. Mondi. Ah, kemot.
Kok nggak jadi masuk? Kalian tuh apa-apaan sih, ha? Datang ke sini bukannya salam, bukannya.
Apa? Malah ngajak mau pergi lagi.
Kamu sini. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sekarang gantian kalian jaga mamahnya Mondi ya. Ih, enak.
Aja. Mau ah, Abah aja yang jagain. Neng, bukannya gitu, Neng. Kalau sebentar mah tidak apa-apa. Ini mah sudah lama.
Abah takut. Ya, Abah takut tidak kuat digodain setan terus. Kalau sebentar mah why not ya.
Ya gak apa-apa lah, Abah. Malah bagus kan. Jadi biar Abah cepet-cepet nikah sama mamanya.
Astagfirullah, kalau ngomong teh bercanda teh suka nggak pernah meleset. Eh, Neng, udah.
Nggak usah dibahas lagi. Neng sekarang jaga ya. Soalnya udah nggak mandi berapa
Malam ini teh, Neng, ya. Ini berarti dari malam kamu berduaan sama mamanya. Enak aja, tadi mah ada.
Om Sardung di sini nemenin, cuman sekarang dia lagi pamit dulu.
Kalian berdua-duaan di situ. Nih sengaja pantau dibuka biar menghindari fitnah. Ya udah deh kalau gitu, Abah mandi gih. Pantesan dari tadi ada bau-bau apa ya?
Suka gitu godain kolot, godain orang tua tidak bagus.
Tidak tahu terima kasih Teh Manis teh. Ya udah ya. Saya permisi dulu ya, Teh Manis ya. Cepat sembuh. Ini terima kasih.
Waalaikumsalam warahmatullahi. Hati-hati, Bah ya.
Boy, bekas sekolah Adriana udah deket nih. Semoga gue bisa tahu ya dan bisa hubungi mantan pacarnya.
Adriana itu. Kenapa, Boy? Kok kita berhenti di sini?
Aku pengen ngomong sesuatu sama kamu. Kenapa sih, Bolot? Jadi.

Karena yang
kita terpaksa langsung kali
Soalnya gue dapat kabar dari mamanya Reva.
Gue gak bisa ninggalin Reva kalau ada lu semua. Gini boy, mendingan lu tinggalin Reva.
Lu gak mau kan ada keributan di sini?
Oke, kalau itu yang lo mau. Guys.
Kayaknya Alex sama Adriana itu udah kerja.